Digelar di halaman Masjid Al-Mutakin Kaliwungu, tradisi Tukuder.
Menyajikan aneka makanan tradisional, di antaranya ada telur ikan mimi.
Yang paling banyak diburu warga setempat. Saya juga belum tahu nih.
Telur ikan mimi seperti apa? Kita lihat yuk sama-sama, ini dia.
Warga Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah rela berdesakan.
Demi mendapatkan makanan tradisional dalam tradisi Tukuder.
Yang digelar di halaman Masjid Al-Mutakin Kaliwungu.
Dalam tradisi ini, warga bisa mendapatkan makanan tradisional.
Yang hanya ada saat Ramadan.
Salah satu yang paling diburu warga adalah telur mimi.
Makanan tradisional berbahan telur ikan mimi dan diberi bumbu parutan kelapa itu.
Hanya bisa dijumpai menjelang Ramadan dan tidak dijual pada hari lain.
Adapun ikan mimi adalah sejenis ikan pari tetapi berkulit keras.
Ikan mimi mudah didapat di perairan Laut Jawa di sekitar perairan Kendal.
Mariati yang sudah bertahun-tahun mengais rezeki.
Dari tradisi ini, kewalahan melayani warga yang berburu telur mimi.
Tahun ini ikan mimi mulai susah didapat.
Sudah 6 tahun. 6 tahun. Bu, ini apa makanan khas, Bu? Makanan.
Kaliwungu. Menjelang Ramadan itu ya. Iya. Biasanya dijual berapa, Bu, kalau mimi? Apa mimi? Iya. Mimi itu sak mikanya itu 5.000. Kalau untuk satu ekor? Kalau satu ekor 50.
Bagi warga, menyantap telur mimi menjadi wajib sebelum memasuki bulan puasa.
tahun ini rp dua
Tradisi ini tiap tahun Bu ya?
Tiap tahun ya.
Menjelang puasa atau gimana?
Der. Udah tradisi awet zaman dahulu.
Yang dicari ini apa, Bu? Makanan khasnya, Bu?
Sari Sumpil.
Terus ada lagi nggak, Bu, yang
Selain itu, makanan khas lain yang laris adalah sumpil.
Makanan dari beras dan dibungkus daun bambu ini juga ada saat puasa serta bulan Maulud.
Tradisi Tukuder di Kaliwungu ini juga menyajikan makanan olahan hasil laut.
Seperti udang sikat, rajungan, dan kerang rebus.
Setio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.